Sementara itu, Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto mengapresiasi massa yang melaksanakan aksi dengan tertib pada hari ini.
Di sisi yang lain, Prabowo juga menyayangkan penangkapan beberapa orang yang dituding merencanakan makar.
Prabowo yang mengenal secara personal beberapa orang tersebut menjamin mereka tidak bahaya dan berharap mereka segera dilepaskan.
Bersyukur ya, dan saya gembira acaranya berjalan dengan sukses, dengan damai.
Apalagi Presiden hadir, Wakil Presiden hadir, jadi suasana sejuk.
Ya, ini yang kita harapkan tentunya ini saya monitor ya.
Masa sedang pulang ya, sedang menuju titik penjemputan bus dan mudah-mudahan sampai sore aman begitu.
Ya tentunya ya aparat mungkin punya dasar dan punya pertimbangan.
Kalau Anda tanya pendapat pribadi saya, jadi kalau saya sih bahwa mereka mau menimbulkan makar.
Saya belum yakin, tidak yakin ya, bahwa mereka mungkin romantis.
Ingin perubahan cepat. Sudah saya berkali-kali juga mengajak mereka untuk berpikir.